Ditangkap sebagai peluang usaha yang menggiurkan bagi sejumlah pengusaha startup.
Beberapa perusahaan berbasis online di antaranya Gojek, Cargoku.com,
Mulai memperkenalkan bisnis jasa pengiriman barang dengan transaksi bisnis secara digital.
Anda kini tak perlu sulit jika ingin mengirimkan barang dalam jumlah besar.
Perusahaan berbasis online ini mencoba untuk menggunakan kekuatan internet.
Di mana Indonesia kini menjadi negara ke-6 dengan pengguna internet terbanyak.
Yakni lebih dari 93 juta orang.
Jumlah pengguna internet Indonesia yang kian bertambah serta peluang besar di pasar transportasi dan logistik.
Membuat bisnis jasa pengiriman barang menjadi ladang subur untuk memperoleh keuntungan.
Bila beberapa perusahaan berbasis online, di antaranya adalah cargoku.com.
Mulai memperkenalkan bisnis jasa pengiriman barang dengan transaksi secara digital.
Bagaimana metode efektif untuk mengembangkan moda bisnis jasa pengiriman barang online?
Kami akan membahasnya lebih dalam di segmen The Analyst.
Dan kini sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia, Martin Nababan, pendiri ataupun juga founder Cargoku.com.
Terima kasih sudah datang.
Sebenarnya ini seperti Gojek ya, kalau lebih familiar untuk masyarakat awam, tapi kali ini untuk logistik.
Seperti apa sih mekanisme pemesanannya?
Jadi pemesanannya sih sederhana ya.
Sasaran dari kita awalnya adalah bagaimana membantu para pemilik truk yang pada saat mengirim barang.
Nah, pada saat dia kosong, kita bantu cari muatan.
Nah, tentu saja ini sasarannya bagi pemilik barang juga.
Nah, pemilik barang sering kali kesulitan mencari truk.
Kedua, sering kali dia ingin mencari jasa pengiriman yang lebih murah dari biasanya.
Nah, dengan adanya cargoku.com ini kita jodohkan nih.
Pada saat pemilik truk pulangnya tidak membawa barang, pemilik barang yang ingin mengirim barang lebih murah.
Jadi harga yang harus dikeluarkan.
Tapi apakah misalnya kayak saya pesan aplikasi transportasi.
Nanti akan kelihatan tuh di titik saya berada ada berapa kendaraan.
Kalau hal ini hampir sama juga tidak?
Dia akan memberitahu posisinya di
Secara prinsip ya.
Cara bertemunya adalah bagi saya yang pemilik barang, saya taruh dulu di wallnya Kargoku.
Tujuannya mau ke mana, kapan mau diambil, saya taruh.
Nanti ternotifikasi kepada pemilik barang pada saat truknya kembali.
Nah, akhirnya mereka ketemu.
Nah, begitu ketemu ada harga estimasi.
Oh, ada juga harga estimasinya?
Yang kita berikan adalah harga estimasi.
Pada saat tidak ada.
Tambahan pelayanan, harga estimasi bisa dipakai sebagai dasar acuan harga final.
Nah, mereka melakukan seperti bid.
Artinya lelang lah ya.
Cari pelayanan terbaik.
Artinya pelayanan terbaik bukan saja harga, tetapi pelayanan dari sisi packagingnya, pelayanan waktunya.
Nah, kalau cocok dia bisa memenangkannya.
Dan itu disetor ke Anda sebagai pemilik dari website ataupun juga aplikasi ini atau ke yang memiliki truk tersebut?
Atau seperti apa?
Atau ada CV-CV yang bekerja sama dengan cargoku.com?
Sebenarnya kita kan platform mirip dengan ada seperti online taksi saat ini ya.
Kita ini memfasilitasi antara pemilik truk sama pemilik barang.
Memang pada saat transaksi si pemilik barang store-nya ke kita dulu.
Tentunya kita pakai payment gateway, pakai bank yang sudah ada.
Pada saat barang sudah diterima sama pelanggan, baru kita kirimkan kepada pemilik truknya.
Oke, tapi kalau kita berbicara mengenai ini kan karena logistik, kita teringat apa yang disampaikan oleh Presiden Jokowi.
Kecil dwelling time, bahkan kalau saya tidak salah di 2,25 hari kalau saya tidak salah targetnya Presiden sempat memberikan.
Apakah menurut Anda dengan fasilitas ini cukup membantu? Sudah berapa banyak yang saat ini terlibat di cargoku.com?
Ya, kita sendiri kan Mbak Hani baru launching tanggal 8 Oktober ya.
Sumbangsinya secara makro ini akan menurunkan logistic cost yang ada di darat.
Nah, kedua, utilisasi truk akan naik.
Dengan naiknya utilisasi.
Iya, sehingga si pemilik truk juga senang, pendapatan naik. Pemilik barang juga senang, harga akan turun.
Nah, kalau harga logistik turun, artinya jasa pengiriman lebih murah, mereka akan bisa bersaing menjual barangnya.
Nah, yang diminta tadi pemerintah, sumbangsi kita adalah menurunkan cost logistik. Itu saja.
Jadi sudah berapa banyak saat ini yang
Kalau cargoer artinya pemilik barang.
Sudah mulai ada 80, 90 yang daftar sejak seminggu ini.
Kalau truk partner, beberapa perusahaan ini kan punya truk bisa sampai 200, 300, itu ada sekitar 5 yang calon kita.
Mereka lagi persiapan menginput datanya.
Oke, Pak Martin, tapi kita tahu bahwa di Indonesia logistik itu kerap identik dengan pungli.
Apakah itu Anda masukkan juga dalam perkiraan biaya?
Karena biasanya ya sudah tahu sama tahu biasanya di satu tempat kita akan mengeluarkan uang untuk titik mana, titik mana preman setempat atau apalah namanya.
Apakah itu dimasukkan juga saat kita memperkirakan estimasi biaya?
Kalau bagi saya idealnya itu tidak dimasukkan. Kenapa?
Ke depannya ini akan hilang.
Ya, soon or later lah ya. Artinya saya ikut mengurangi dengan catatan bahwa transaksi ini pertama transparan.
Yang kedua, semuanya ada angkanya di dalam aplikasi ini. Jadi orang sudah mulai transparan dengan biaya yang rendah.
Dengan menghilangkan titik-titik yang selama ini banyak sekali akan mengurangi cost logistik.
Oke, jadi Anda yakin bahwa untuk pungli memang tidak dimasukkan dalam estimasi harga?
Ya, ini seperti aplikasi yang ada saat ini kan, lama-lama cost-nya turun kan.
Soon or later masyarakat kita akan belajar.
Dan ini semua dilakukan secara online ya?
Juga online.
Menurut Anda, target Anda hingga akhir tahun ataupun pada tahun 2017, bagaimana penggunaannya?
Apakah Anda sudah mendapat panggilan mungkin dari pemerintah ataupun juga perusahaan swasta lain untuk bekerja sama?
Kalau perusahaan swasta Sudah bisa diunduh sekarang.
Ya, sudah bisa diunduh. Perusahaan.
ya sudah bisa diunduh
Di Google, di App Store sama di Play Store sudah bisa.
Jadi kita menciptakan tiga aplikasi sebenarnya.
Bagi pemilik truk perusahaan supaya mudah memonitoringnya, dia pakai web application.
Nah, bagi pemilik barang dia bisa pakai yang namanya mobile application.
Bagi drivernya sendiri atau supir truk, dia pakai application juga mobile untuk jemput barangnya di mana, antar barang di mana.
Jadi ketiga pihak ini mudah lah ya.
Oke, untuk mendapatkan layanan dari cargoku.com.
Kalau saya sih sebagai konsumen senang banget Pak Martin karena kan berarti efeknya harga-harga bisa murah kan.
Kalau logistiknya murah.
Terima kasih Martin Nababan, founder dari cargoku.com sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business.